Suasana gelap langsung menyambar saya.
Ada juga kajian-kajian yang dilakukan setiap hari.
Ini akan secara tegas nanti.
Dan juga peringkat 3 versus peringkat 6.
Kemudian selepet sarung dari kubu Anies.
Tapi maksudnya gue suka banget tuh masak gitu.
Ada effort, ada waktu di situ, ada konsep, ada tenaga dan pikiran yang dikerahin.
Akan membentuk karakter gue.
Ini bisa dilihat di panel di tengah.
Ketika Anda sedang menyaksikan atau sedang mendengarkan.
Iya, jadi minggu lalu.
Dan memang adanya nama-nama yang disebutkan memiliki integritas yang tinggi, kemudian juga.
Terima kasih Prof Dwi untuk perbincangannya yang menarik pagi hari ini.
Beberapa lapangan golf juga memiliki harga promo di hari-hari tertentu.
Cuma selama saya melakukan liputan mudik di jalur mudik ini,
Yang kita anggap ada pelanggaran konstitusi.
Justru saya senang gitu karena beliau membuktikan bahwa memang kita punya sesuatu yang tidak bisa ditawarkan oleh generasi sebelumnya, yaitu adalah inovasi dan kreativitas.
Semuanya kita berupa nutrisi air gitu ya.
Kalau langkah selanjutnya saya yang pasti ini saya udah selesai, udah gugatan, saya nggak mau ngotak-ngatik lagi.
Mikrobiota atau bakteri baik di usus. Lalu mempertahankan rasa kenyang. Jadi bisa menjaga berat badan dan mencegah obesitas.
Belum pernah terjadi sebelumnya.
Ya saya rasa itu ya penampilan, tapi yang menjadi fokus kalau bagi kami sih.
Kini menjadi 6,3 juta pada tahun 2020.
Terutama dokter-dokter yang ada di kota-kota besar, kita sudah melakukan upgrading.
Karena dari dulu dari podcast-podcast kita sebelumnya juga
Dari satu sisi juga beratnya kenapa? Karena 3x3
Apakah kalau misalnya mereka mendirikan perwakilan ataupun kantor perwakilan di sini dan mengimpor barangnya sesuai dengan peraturan Indonesia?
Tahun 2008 kalau kita tahu bahwa secara besar ada dalam payung hukum nomor 44 tahun 2008.
Karena itu sudah menjadi kesepakatan internasional.
Atau menahannya agar mereka bisa bernapas.
Dan Mas Tony ini jualan sudah dari 19 tahun, 18 tahun jualan bubur.
Karena kemudian beban hutang yang mereka harus tanggung, kewajiban membayar pokok obligasi dan bunga jatuh tempo yang mereka harus bayar, itu menjadi sangat besar ya.
Hendra Tio jadi kayak kesetanan.
Lantas yang ketiga, mana duluan yang dilunasi?
Negara Indonesia, pemerintah ini sudah memiliki data yang sangat siap.
Maka akan berdampak terhadap proses dan kepada hasil akhir.
Jadi memang trafficnya cukup bagus dan udaranya juga cukup bagus hari ini dan kemarin gitu.
Dan Bapak gaungkan adalah keberlanjutan.
Tergantung dari permintaan sang calon pengantin wanita.
Tapi kalau memang ternyata ada sesuatu yang tidak kontraindikasi untuk imunisasi,
Setelah lelah mengangkat alat selam dari luar hutan.
Kira-kira perlu perawatan seperti apa ya yang mudah dan praktis?
Jadi tentu saja kita meyakini bahwa tumbuh-tumbuhan, tanaman ganja di dalamnya itu pasti punya manfaat, ya, pasti punya nilai.
Akan memenuhi panggilan Badan Reserse Kriminal Mabes Polri untuk diperiksa pada Rabu 3 April 2022.
Itu lagi ya, balik lagi tidak perlu.
Dan juga mudah-mudahan ke depannya nanti juga sains dan komunitas ilmiah di Indonesia tambah berkembang gitu.
Ya, terpaksa kita one way mulai Cikampek.
Negara besar dan berpotensi luar biasa seperti Indonesia perlu cara-cara berpolitik yang lebih baik.
Dan juga Pak Mahfud melihat situasi politik antara PDI Perjuangan dengan Pak Jokowi.
Dan juga saya adalah pemerhati lingkungan dan juga tidak terlepas saya juga bergerak di bidang kemanusiaan, khususnya memperjuangkan hak perempuan dan anak.
Dan itu sangat ketat. Di kita ini longgar gitu kan.
Ini yang disebut interferometer.
Kadar gulanya agak kurang, Mas.
Oh, ini kurang gini, dengan medan yang di Indonesia ini kurang mumpuni nih.
Jaksa bertanya chattingan Mario dengan David.
Ada perjuangan dan resiko yang begitu besar untuk mendapatkan gula semut yang berkualitas.
Lu sebelum tampil di Asian Games, lu kan peringkat 45 kejuaraan dunia.
Dan untuk sementara kesepakatannya itu bahwa.
Nah, sayang beribu sayang, undang-undang sistem peradilan pidana anak ini tampaknya pada waktu-waktu belakangan ini justru menjadi tameng bagi anak-anak yang nakal.
Baik, berakhir sudah sesi tanya jawab antar calon presiden.
Pinginnya tuh daily kan setiap hari, dos dosis kan.
Harapan kami, kiranya siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi kita semua.
Atau menyingkirkan dari rumah.
Menelusuri lebih dalam lagi, setelah blok komoditas bawang, Anda akan menemukan toko-toko khusus yang menjual aneka rempah.
Mike Harris mengatakan pocket parks atau taman saku menawarkan solusi.
Tambah dari satu pelaton dari Sabara Polres Maros bersama dengan gabungan Polsek.
Pasti ada logo di bawah itu BDD tuh, Basketball Daily Dose.
Karena ini aja dalam keadaan kosong udah begini berat.
Pemerintah Bali meyakinkan masyarakat bahwa pelayanan kesehatan cukup siap di Bali.
Dan saya berharap saat ini sudah boleh digunakan kembali untuk ibadah dengan baik ya.
Jadi udah kegambar banget sih kalau saya gimana acara IMM ini.
Ini perintah yang ketiga.
Sudah masif terjadi sejak tahun 2019.
Dan optimalkan fiskal daerah untuk mengendalikan inflasi.
Alip John betul teman deket gue. Dia temen nongkrong gue, temen, ya jujur teman minum-minum gue. Tapi kan punya karya.
Kami juga udah nambah lajur ya, kita siapkan mau dipakai atau enggak nanti.
Pak, ini kan memang umroh sudah dibuka.
Jangan dong, ntar pada komen.
Dan susu itu sangat membantu sekali untuk daya tahan tubuh, kalsiumnya.
Makanya ada yang bilang F1 itu balapan di belakang Max Verstappen.
Karena pemerintah juga di situ ada beberapa kawasan konservasi yang sudah dibuat oleh pemerintah.
Dia kulitnya dibersihkan ya.
Saya ada satu teman, satu keluarga saya kenal bilang,
Ke Radio Advent Suara Pengharapan.
Dalam melaksanakan ibadah di bulan Ramadan tahun ini.
Kita gagal, dan kita melihat diri kita sebagai siapa kita sebenarnya.
Pesawat Catalina diproduksi pada 1930 hingga 1940 silam.
Itu untuk membayarkan utang yang sudah ada terlebih dahulu.
Tadi karena tadi 1,5.
Jadi pemanfaatan-pemanfaatan yang berkelanjutan seperti ekowisata ini sebenarnya kunci dari transformasi ekonomi ya.
Kalau memang Anda mau mengikuti hal tersebut.
Sukma pun ingin meraup cuan karena selama pandemi COVID-19.
Tarifnya pun lebih terjangkau dibandingkan menggunakan transportasi darat, yaitu Rp25.000 per penumpang.
Masak sendiri atau pergi ke restoran?
Dan membedakan antara kerupuk yang dibuat dari sagu dengan kerupuk putih yang dibuat dari tepung tapioka.
Kekeringan yang melanda Kecamatan Kandang Haur, Kabupaten Indramayu.
Namun suasana yang sangat berbeda terlihat saat ribuan warga dusun ini berbondong-bondong menuju Masjid Jami Baitur Rahim yang berada di tengah perkampungan.
Kalau rasanya pedas, tekstur.
Nah, tambah lagi nih, sudah kering, ditambah lagi dengan zat-zat di dalam minyak gorengan tersebut.
Karena kalau tidak, sepak bola kita ini.
Pasalnya, SMK ini menjadi SMK pertama yang ada di Kecamatan Banjar sekaligus sekolah pertanian kedua yang ada di Bali.
Rata-rata pasien berkisar usia 11 hingga 15 tahun.
Kayak Brandon kalahnya di semifinal sama CLS pas itu.
Dan harganya cuma 15.000.
Anda tidak boleh mendahului kontraflow karena sangat berbahaya.

Wah, wah, antriannya sudah panjang aja nih.
Waduh, waduh, waduh. Panas ya?
Dari sejak 2015 sampai dengan 2000.
Apakah itu Lanina kan yang kemarau basah atau El Nino.
Mengapa pesawat penjaga pantai Dash 8.
Apabila flight spoiler ini membuka.
Itu target pemerintah yang harusnya kita dukung secara bersama.
Wah, ternyata tidak semua anggapan bisa dijadikan rujukan ya.
Luar biasa pemerintah ini baik banget.
Saya kira secara perhitungan bisnis pasti harga jual beras pun akan naik kembali.
Artinya selesai itu tanahnya kembali ke masyarakat.
Gitu. Ini sebagai pimpinan perusahaan lo.
Kapan pun yang mafia ini tidak pernah diputus.
Visible. It is a poor user.
Gibran kan sebenarnya dari sisi usia yang paling terhubung dengan anak milenial dan Gen.
Ketua MPBI Dicky Pelupessy mengatakan pantauan ini penting untuk mitigasi bencana saat mudik Lebaran.
Teritorial kesehatannya tetap ada di puskesmas.
Sudah 10 tahun program Belt and Road Initiative berjalan meski tidak semulus yang diharapkan oleh pemerintah Tiongkok.
Perawatan bagi instrumen-instrumen yang terabaikan. Badan amal.
Sementara itu, slow pitch softball merupakan tipe permainan softball yang memberikan kemudahan bagi batter atau pemukul.
Karena pemerintah masih mengambil kebijakan untuk menghold dulu ya.
Gula pada hidangan khas Ramadan dapat diganti dengan sejumlah alternatif yang lebih aman.
Bansos di tahun ini adalah 496 triliun.
OKI, negara Muslim, sebagian besar negara.
Kalau lo mau pride ya main basket beneran, iya.
Apa yang disampaikan Coach Aji sudah relevan ya, sudah benar.
Untuk hindari macet menuju tempat makan.
Modus penggandaan uang sudah beberapa
Kritisi lah ya, atau diluruskan gitu. Karena memang hakikatnya ibadah.
Terutama dalam rumah tangga nantinya akan dibina.
Gampang ya, kornetnya sendiri sih sudah punya rasa yang pastinya enak dan semua suka. Untuk
Dan Ukraina menyatakan kemerdekaannya.
Kalau aku bikin air jambu klutuk kan memang agak lumayan effort buat bikinnya.
Insight with Desi Anwar kali ini berada di ruang podcast di Kementerian Kesehatan dan saya sudah ditemani oleh Wakil Menteri Kesehatan Dr. Dante.
Ya, jadi hari Sabtu ini ada media forum.
Dan inflasi pangan di hampir seluruh negara di dunia.
Pak Silih, kita bergeser soal hari ini ada deklarasi damai masing-masing capres-cawapres.
Nanti kita bisa melihat sisa pembangunan trotoar di eranya Pak Sutiyoso dan Pak Posibowo.
Itu ditinggal di lapangan tembak atau lo bawa-bawa sih punya sendiri?
Motor. Jenis transportasi ini sudah populer sejak era 90-an.
Yang lulusan sekolah gue gitu.
Saudara mungkin merasakan satu kenyamanan dekat dia.
Itu sebenarnya masih banyak pertanyaan yang kita belum tahu mengenai hiu paus atau ikan-ikan satwa karismatik yang ada di Indonesia ini.
Tapi kadang benar-benar langsung itu tuh yang itu sekitar ya 4 sampai 5 tahun itu bisa terjadi.
Bagus sih buat rekreasi, buat keluarga juga bagus.
Penyebabnya, game-game mobile lebih dapat diterima oleh gamers Indonesia dibandingkan game PC.
Yang tadinya sudah diinkonstitusionalkan oleh MK.
Sejumlah komoditas bahan pangan di pasar-pasar tradisional Kota Bandung, Jawa Barat mulai mengalami lonjakan sehari setelah pemerintah menaikkan harga bahan bakar minyak atau BBM.
Vaksinasinya adalah yang divaksinasi dicalonkan sebagai.
Gringsing, terus kopi pecah, moto pitik, sekar jagat.
Cuman Sultan di situ juga kan ada pelatih juga kan, Coach Carel nanya juga ke situ.
Di Solo, Rumah Sakit Jiwa Surakarta sudah menyiapkan bangsal-bangsal khusus untuk caleg gagal.
Saya objektif saja mengatakan itu. Kenapa? Karena ini kita cinta terhadap bangsa dan negara.
Karena kan kita juga harus menghitung ya.
Apa yang dimiliki Al Zaitun tidak ada apa-apanya.
Salah satunya di Puskesmas Kecamatan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Kita pakai sudah untuk pewarnaan biru ini.
Ini semua data ini kan sangat sangat penting ya.
Gejala maag itu tidak timbul.
Judi gitu. Ada yang dari Singapura.
Ya udah denger lah kasus yang
Anda bisa beli dengan jumlah yang besar.
Oh, diimbanginya dengan porsi latihannya lebih gitu ya.
Cara memakannya digigit langsung bisa, dipotong-potong kecil juga bisa.
Jangan pernah bersikap terhadap sesuatu yang tidak paham. La taqfu ma laisa laka bihi ilmun.
Salah satu langkah yang dapat dilakukan untuk mencegah kecelakaan di perlintasan rel kereta api adalah mengantre saat melintas.
Salah satu perusahaan subholding BUMN pun secara rutin memberikan pelatihan.
Ada juga bukti kuat yang menunjukkan bahwa pengobatan sleep apnea juga dapat memperbaiki gejala PTSD di siang hari.
Jadi pop-up festival ya namanya.
Dengan tujuan mengembalikan penggunaan uang tunai dalam masyarakat Australia.
Akhirnya kami cross check ke teman-teman IKAPI di provinsi tersebut.
Yang pemenang pertama dapetin jersey eksklusif Abastalk.
Iya sama pas lagi di Ragunan juga.
Untuk memprediksi aktivitas Gunung Merapi.
Mengaku bangga dilatih oleh sosok yang pernah mengharumkan nama Indonesia.
Karena memang belum pernah aku ke Labuan Bajo.

Presiden menekankan data pertahanan merupakan strategi besar negara.
Masih ada sisa separuhnya.
Ya bagus sih untuk daya imun anak juga kan ya.
11, 12, 12 gitu, kayak kakak gitu kayak Urban Ink nyiapinnya berapa kali lipat tuh kak dari biasa?
Baru beberapa hari terakhir itu diizinkan untuk di bahan makanan online, dan itu pun kita.
2023 tingkat pusat. Berarti tadi Lili keren banget ya Bu ya?
Dan Zionisme atau Zionis ini merupakan paham politik.
Betapa rencana sempurna yang Tuhan miliki untuk menguduskan pernikahan.
Dan berdasarkan umur dari sungai-sungai, umur batu pasir yang ada di permukaan itu.
Car Free Night ini diharapkan bisa menjadi ruang terbuka dan komunikasi baru bagi warga Surabaya.
Jadi dulu sebetulnya semua negara ASEAN awalnya menolak.
Kami ada di 20 provinsi, di 90 kabupaten saat ini.
Si Jalen Green juga cuman di game terakhir juga kalau nggak salah ada sempat gak main gitu.
Tapi setelah proses penambangan selesai atau pasca tambang, ternyata danau ini bisa menjadi objek wisata.
Semua pasangan ini memimpikan Indonesia yang lebih baik.
Jadi itu bisa di tracing sebenarnya.
01. Main apa teh? Ya.
Ya, mudah-mudahan tadi cerita perjuangannya Dila, gimana sepak terjangnya Dila bisa menginspirasi ya petenis-petenis muda kita bahwa
Kini ia membuat 6 menu masakan Nusantara seperti cumi terong balado,
Jadi emang kita bilang kalau ini yang milih langsung dari FIA.
Sehingga Anda juga tidak bisa nih memiliki perencanaan loh.
Sehingga juga masyarakat kembali melakukan perjalanan besar-besaran, Mas Safri.